Pemerintah Provinsi DKI Jakarta resmi menonaktifkan Lurah Grogol Selatan Asep Subahan.
Terkait penerbitan KTP elektronik buronan Joko Chandra 8 Juni lalu.
Hal ini setelah investigasi yang dilakukan inspektorat terkait yang menemukan fakta.
Lurah Grogol Selatan melanggar prosedur penerbitan KTP elektronik.
Hal ini berdasarkan rilis yang dikeluarkan Pemprov DKI Jakarta Minggu pagi.
Dari hasil investigasi tersebut, diketahui lurah melakukan pertemuan.
Dengan pengacara Joko Chandra pada Mei lalu di rumah dinas lurah.
Lurah juga menerima sendiri rombongan pemohon ke tempat perekaman biometrik.
Dan meminta Satpel Kependudukan dan Pencatatan Sipil memberikan pelayanan penerbitan KTP elektronik.
Dengan hanya menunjukkan KTP dan KK Joko Chandra yang tersimpan melalui ponsel lurah.
Lurah juga menjadi pihak pertama yang menerima KTP elektronik dan menyerahkan pada Joko Chandra.
Perbuatan ini tidak sesuai SOP dan lurah dinilai melampaui tugas dan fungsinya dalam penerbitan KTP elektronik.